Akhir pekan panjang segera berakhir, Jakarta akan kembali dipadati warganya yang pergi keluar kota selama liburan.
Jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang melonjak.
Hari terakhir libur panjang akhir pekan, pintu-pintu kedatangan Bandara Soekarno-Hatta mulai ramai dipadati penumpang dari berbagai kota.
Hingga Minggu siang tercatat sudah 50 ribu penumpang yang mendarat di bandara ini.
Pada hari terakhir liburan akhir pekan ini, diprediksi terjadi peningkatan jumlah penumpang sekitar 13%.
Puncak arus balik diperkirakan akan terjadi pada Minggu malam.
Selain menambah 17 penerbangan, pengelola bandara sudah melakukan berbagai persiapan mengantisipasi kepadatan di kawasan Bandara Soekarno-Hatta.
kami telah berkumpul
Kami telah bekerja sama dengan kepolisian, khususnya Polres Bandara Soekarno-Hatta, untuk bagaimana mengatur tentang kemacetan aksesibilitas yang dari dan menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Kedua, kami juga bekerjasama dengan teman-teman ground handling untuk mempercepat pengambilan bagasi.
Kami menghimbau kepada masyarakat yang datang ke Bandara Soekarno-Hatta ini hendaklah menggunakan transportasi umum.
Jadi sampai dengan saat ini kami memang masih belum mencabut siaga 1.
Kami masih bekerja sama dengan teman-teman kepolisian dan Polri, kurang lebih hampir 350 orang yang ditugaskan di Bandara Soekarno-Hatta membantu kami dalam hal menjaga keamanan dan ketertiban di